Mungkin ini sekarang udah gak ada gunanya buat kamu.
Terima kasih, Fen.
Kamu gak tahu betapa ini.
Berarti buat Mas.
Udah jam segini.
Kok Mas Al kok gak bangunin aku sih?
Karena aku mau sholat.
Di kamar mandi juga nggak ada.
Pakai bunga segala.
Pakai surat lagi.
Saya nggak punya handphone.
Ikutin jejak Mawar ya.
satu sendok garam
segini dong ya
kok jadinya berantakan ya
ini telur apa sih
ini kok kuningnya di tengah
apa jangan jangan gak dikocok ya
Pernikahan. Kan dinikah.
Iya, beneran saya. Resep telur.
Kemarin Andin kan gini ya.
Nice. Terus 1 sendok garam. Garam yang mana ya? Ini dia. 1 sendok, 1 sendok. Segini dong ya. Diaduk.
Berantakan ya? Ini telur apa sih?

Sih. Nah, tuh kuningnya di tengah.
Kamu kira saya setan? Enggak. Enggak, Mas. Terus? Mas, ngapain? Biar Kiki aja, Mas ya. Ya, biar Kiki aja. Nuh kan, kecipratan. Nggak usah. Sana. Nggak apa-apa, Mas ya. Nggak.
Kalau nggak mau ya.
Kan diajak ngomong.
jadi diajak ngomong